Minjemin duit, bantuin modal.
Sekarang giliran saya yang butuh. Dia gak pernah mau bantu.
Makanya saya nyebarin paku biar dia yang dituduh. Itu, Mas.
Encang lo si Rojali tahun ini naik haji.
Terus Babe mikir apaan?
Gue juga mau pergi haji, Din. Mumpung masih ada umur.
Berangkat haji kan perlu duit be.
Emang sisa beli mobil masih ada?
Gimana sih, Be?
Pergi aja kan pakai duit.
Nah, itu dia yang dari tadi lagi gue pikirin. Gimana sih lu?
Mobil baru gue beli, dijual lagi.
Kalau Ndin perhatiin, ini mobil kagak bakal kepake juga, Be.
Seandainya nih, Babe bisa nyetir. Emang Babe mau ke mana?
Enggak, Mak. Ayo masuk dulu, Mak.
Ada, Mak, lagi tidur siang.
Oh ya, Mak, ada apa ya, Mak?
Ngomong aja, Mak. Biar saya nggak penasaran. Betul?
Mak tuh pengen banget.
Ngajak lo kerja lagi sama emak buat bantuin bikin kue.
Saya kan udah bilang ke emak, gak ada yang jagain anak, Mak.
Suami saya kerja, perginya pagi, pulangnya malam, Mak.
Iya sih ya, mak juga ngerti.
Saya juga seneng, Mak, bantuin Mak bikin kue.
Saya mau, Mak, kerja lagi.
Asal Emak ngizinin saya sewaktu-waktu pulang buat ngurusin si kecil.
Emang bisa kalau begitu?
harun boleh ngomong sama isa sebentar ma
yaudah ma gak apa apa
Terus laki lo kerjaannya gimana?
Alhamdulillah, Mak. Betah katanya.
Bosnya baik, teman kerjanya juga banyak bantu.
Ya udah, nanti kalau udah pesanan kue banyak, emak telepon elu, ya.
Ya, sama-sama. Sekarang mak pamit dulu mau pulang ya.
Ya.
Baik. Run, lu lagi sibuk kagak?
Enggak, Be. Emang ada apa, Be?

Cariin orang yang mau beli mobil gua.
Emang mobil Babe mau dijual lagi?
Ya gitu dah.
Emang kenapa, Be? Kan mobil Babe baru dibeli.
Gue lagi ada perluan. Gimana? Lu bisa gak bantu gua?
Sekarang belum bisa, Be.
Saya lagi punya banyak masalah, Be.
Saya juga lagi nggak concern buat kerja.
Ya udah, ntar kalau lo udah tenang kabarin gue ya.
Insya Allah, Be.
Gue pamit dulu dah. Assalamualaikum.
Mas, berhenti mas, sebentar mas.
Yang mana rumahnya, Pak?
Kalau nginget-inget yang bener.
Aduh, maaf tuh, Mas.
Balik lagi aja yuk.
Bener nih kita putar balik.
Mai. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Be. Ketemu.
Lagi kita.
Be. Babe.
Lagi mobil gua. Oh, seperti itu.
Baru beli.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Kang Asep lagi sibuk banget ya.
Sampai-sampai Kang Asep gak bisa bales WhatsApp dari aku.
Gak bisa berhubungan lagi sama aku.
Oh, ya udah gak apa-apa.
Sama Haji Sodik mah udah berangkat kan, Mai.
Iya be, saya juga tahu.
Makanya mereka dipanggilnya Pak Haji.
Adek gua yang kecil.
Encangnya si Ndin juga.
Tahun ini berangkat.
Tinggal gua aja yang belum.
Ya, mudah-mudahan ada umur dah.
Mudah-mudahan kesampean ya, Be.
Iya, gitu dah.
Gue sih berharap bisa bareng sama lo.
Biar gua di sana ada temennya.
Kemarin Put menunggu bos cukup lama, Bos.
Saya belum berani bicara apa-apa, Bos.
Gua keselak, ambilin minum gua.
Buruan beli lagi.
Ini mas rumahnya mas.
Nanti orangnya kalau marah.
Terus ngancam-ngancam pakai pisau, pakai golok gimana?
Udah Pak Odi tenang aja di sini.
Kita nggak bakalan diapa-apain.
Bagaimana sekarang, Bos?
Sekarang lo push up.
Cari siapa, Mas?
Pulang aja tuh, Mas.
Udah Pak Odi tenang dulu di sini.
Cari siapa, Mas?
Saya nyari orang yang nyebarin paku di jalanan pakai motor ini, Mas.
Mas tahu nggak?
Gara-gara Mas nyebarin paku, motor saya ini jadi korban.
Terus lu mau apa, ha?
Saya punya bukti.
Bapak ini saksinya.
Dia juga punya bukti.
Keluarin.
Pak.
Saya sebenarnya nggak bermaksud jahat.
Cuman saya lagi dendam.
Waktu dia mau buka usaha tambal ban.
Saya minjemin duit.
Sekarang giliran saya yang butuh.
Dia gak pernah mau bantu.
Biar dia yang dituduh.
Mas. Saya akan ganti ongkos.
Tambal bannya ya.
biar dia yang dituduh
ongkos tambal bannya